Kampung Semanan hanya salah satu dari ribuan sentra perajin tempe dan tahu di Indonesia.
Wilayah seluas 12 hektare di Jakarta Barat ini memiliki 1.000 perajin yang memenuhi kebutuhan tempe.
Wilayah Jakarta Barat, Jakarta Utara, hingga Kepulauan Seribu.
Di kampung ini, hampir setiap rumah memiliki dapur tempe sederhana.
Aroma kedelai yang baru direbus merebak di rumah Roya.
Ibu rumah tangga ini membutuhkan 120 kg kedelai setiap hari untuk memproduksi tempe.
120 kilo. Sehari 120
Iya, yo kira-kira 500-an lebih kantong.
Di Semanan diperlukan tak kurang dari 60.
Ton kedelai per hari untuk memproduksi tempe.
Bila ditotal, perputaran uang dari bisnis kedelai di kampung ini cukup besar.
Di sini rata-rata kurang lebih sekitar per pengrajin itu 50 kilo, jadi kurang lebih sekitar 60 ton sampai 70 ton sehari.
Kalau jadinya tempe sekarang 90 ton sehari.
Misalnya satu kilonya 10.000, hampir 100 juta, hampir 1 miliar ya sehari itu.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.